Putraku Kian Santang, Ayahanda mohon, hentikan perbuatan.
Apa yang kamu lakukan hanya akan menghancurkan Pajajaran.
Dan juga dirimu sendiri.
Dari dulu memang aku ingin menghentikan kezaliman Pajajaran.
Aku tidak akan pernah mundur sebelum aku menggulingkan Prabu Siliwangi beserta keturunannya.
aku tidak akan pernah mundur sebelum aku menggulingkan prabu siliwangi beserta keturunannya

Ya Allah, aku sudah tidak sanggup lagi berlari.
Mau pergi ke mana lagi?
Kau. Sekarang kau tidak akan pernah lolos lagi dari pandanganku.
Sekarang hanya tersisa satu istri Siliwangi.
Tidak akan pernah.
Membiarkannya pergi lagi.
Sebaiknya kita satukan kekuatan.

Kekuatan macam apa itu? Rai, kau harus berhati-hati.
Raka pun berhati-hatilah.
Karena keadaan kita saat ini sedang lemah.
Dan kekuatan kita belum pulih benar.